Piala Dunia U17 yang akan berlangsung 10 November hingga 2 Desember 2022.
Berbenturan dengan jadwal konser band asal Inggris Coldplay di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Hal itu pun menjadi perhatian dari pemerintah.
Presiden Joko Widodo telah meminta PSSI untuk betul-betul mempersiapkan venue.
Demi menjaga kepercayaan yang diberikan dari FIFA kepada Indonesia.
Presiden menekankan Gelora Bung Karno bukanlah satu-satunya pilihan stadion di Indonesia.
Yang dapat digunakan untuk menyelenggarakan acara bertaraf internasional.
Ya nanti kan dicarikan solusi. Stadion kita kan juga bukan hanya GBK, yang lain kan ada JIS ada di Manahan ada di Harupat ada, kan banyak, ada di Surabaya, Stadion Bung Tomo.
Menanggapi permintaan Presiden Jokowi untuk memakai Jakarta International Stadium.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir akan meninjau ulang JIS untuk memantau kelayakan stadion tersebut.
Menjadi venue Piala Dunia U17.
Menurut Erick, ada sejumlah catatan yang diberikan FIFA ke JIS.
Saat stadion menjadi opsi venue Piala Dunia U20.
Salah satunya akses penonton yang terbatas dan parkir.
Erick memastikan akan meninjau langsung stadion tersebut bersama PJ Gubernur DKI Jakarta.
Heru Budi Hartono dan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Saya sangat terbuka arahan Bapak Presiden untuk melihat juga beberapa stadion.
Yang memang standarisasinya sudah bisa.
Tetapi itu yang saya sampaikan ke Bapak Presiden.
Tentu FIFA akan meninjau ulang.
Karena jangan sampai nanti stadion yang kita usulkan tentu tidak sesuai dengan standarisasi.
Termasuk tadi Stadium JIS, ya, pasti kita akan cek.
Konser Coldplay sebelumnya sudah dijadwalkan lebih dulu di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada 15 November 2022.
penyelenggara konser telah menyewa stadionnya
Menyewa stadion tersebut selama 2 pekan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.